Ayah udah keliling, Bun. Sampai ke RW sebelah. Gak ada kontrakan yang kosong.
Ayah coba tanya Pak Haji Sodik.
Pak Haji Sodik punya kontrakan kosong.
Katanya sih begitu. Di sini yang punya kontrakan kalau nggak Babe, ya Pak Haji Sodik.
Bun Bun keliling juga tadi.
Enggak. Cimot yang kasih tahu pas mau keluar rumah ketemu Cimot.
Mas Pur mau langsung beli coklat.
Iya, takut Ineke keburu berangkat kerja.
Kamu udah nanya nih belum?
Terus kamu jadinya beli apa?
Beli coklat dong.
Lu gimana sih, Jack? Masa kue emak ditaruh di warung kayak begitu?
Maksud emak, warungnya cariin yang rada rapih.
Iya, warung yang pembelinya bawa duit banyak, bukan bawa duit pas-pasan.

Tisna, kita pulang aja deh.
Mau belanja ya?
Mau keliling cari kontrakan.
Emang kontrakan ini kenapa?
Mau cari yang pinggir jalan.
Kamu tahu nggak siapa yang punya kontrakan pinggir jalan?
Di sini yang punya kontrakan cuma Babe sama Haji Sodik.
Udah punya nomor teleponnya belum?
Saya punya. Nih.
Terima kasih, udah punya kok.
Piring sama sendoknya.
Eleh, eleh, wangi bener.
Sambalnya kagak ada.
Ada, Pak Haji.
Sih ngapa si Odi?
Juga dong.
Jadi banyakan dia.
Ini kan kita udah keliling jauh, Bang.
Tapi dealnya kan 20 ribu.
Terima kasih, Kang Tisna.
Ayah udah keliling, Bun.
Sampai ke RW sebelah.
Gak ada kontrakan yang kosong.
Ayah coba tanya Pak Haji Sodik.
Pak Haji Sodik punya kontrakan kosong.
Katanya sih begitu.
Di sini yang punya kontrakan kalau nggak Babe, ya Pak Haji Sodik.
Bun Bun keliling juga tadi.
Cimot yang kasih tahu.
Mau keluar rumah ketemu Cimot.
Emang Tati ke mana?
Lagi tempat.
Saya mau nanya kontrakan.
Kalau besok bisa?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Haji Sodiknya lagi jalan pergi.
Keluar cari batu akik di Rawabunga.
Katanya besok aja.
Lu jadi nyari warung, Jak?
Nemu. Terus?
Ke sono bantuin.

Udah, Pur. Udah keliling-keliling jauh nyari kontrakan.
Gak ketemu. Eh, saya cuma dibayar 20.000.
Lihat nih. Oh. Itu apa, Pur? Coklat. Buat saya. Wuh, enak aja lu. Buat Ineke dong.
Kang Tisna kenapa?
Saya lagi kesel sama Pur.
Sama saya juga, Kang.
Kang Amin tahu nggak?
Pur beli coklat buat Neng Ineke.
Kang Amin jangan kalah tuh sama Pur.
Yuk, saya anterin beli coklat yuk.